Tim Advokasi untuk Demokrasi atau TAUD yang terdiri dari Kontras, LBH Jakarta, LBH Pers, dan Paralegal Jalan.
Menemukan adanya pelanggaran pada proses penanganan pengunjuk rasa yang dilakukan aparat Polda Metro Jaya pada aksi demonstran 11 April.
Berdasarkan pantauan TAUD, setidaknya 300 orang yang sebagian besar adalah pelajar ditangkap dan ditahan di Polda Metro Jaya.
Taut menilai ada pola penghalang-halangan aksi secara tidak sah dan penangkapan secara acak dan tidak sah.
Tanpa adanya dugaan pidana yang kuat di beberapa tempat yang kemudian dikumpulkan di Polda Metro Jaya.
Sejumlah pelanggaran terjadi selama proses penahanan, di antaranya kesulitan untuk beribadah, penggeledahan perangkat digital tanpa dasar hukum.
Adanya dugaan pola-pola tindakan kekerasan dalam mencari pengakuan serta kesulitan memperoleh makanan dan minuman ketika ditahan.
Setidaknya ada 300 orang yang ditangkap, ditahan di tahanan titipan ini, dan mayoritas yang kami temukan itu pelajar.
Jadi kita melihat ada pola penghalang-halangan aksi secara tidak sah dan penangkapan secara tidak sah, secara acak.
Melihat remaja-remaja kemudian ditangkap tanpa ada dugaan tindak pidana yang kuat.
Itu terjadi di banyak kasus, di banyak tempat juga yang kemudian dikumpulkan di Polda Metro Jaya.
Dan di situ juga terlihat setiap pelajar-pelajar ini diminta untuk membuat.
Surat pernyataan tidak akan melakukan demonstrasi.
Hal itu tentu tidak sesuai dengan ketentuan hukum ya.
Setiap orang termasuk pelajar itu berhak melakukan demonstrasi.
Itu dijamin di Undang-Undang Penyampaian Pendapat di Muka Umum.
Dan selain itu juga ada penggeledahan perangkat digital tanpa ada dasar hukum.
Ini kemudian praktek-praktek yang sering terjadi dalam penangkapan-penangkapan seperti ini yang sebenarnya tidak sah.
Dan itu melanggar hak privasi dari masing-masing orang.